Polda Metro Jaya kembali merilis pelaku pencurian data nasabah atau skimming.
Dalam pengungkapan kali ini polisi dibantu oleh tiga petugas keamanan bank.
Yang curiga dengan kartu ATM yang digunakan pelaku.
Bastov Kaloyan Valizev, warga Bulgaria ini ditangkap di salah satu hotel di Jakarta Pusat.
Pengungkapan ini bermula saat petugas keamanan Anjungan Tunai Mandiri mencurigai pelaku.
Saat menarik uang di anjungan kawasan Juanda, Jakarta Pusat.
Kartu yang digunakan pelaku terlihat berbeda dengan kartu pada umumnya.
Kartu ATM yang digunakan pelaku tidak bergambar atau polos dan dilapisi amplas.
Petugas langsung mengejar pelaku. Saat dikejar, pelaku membuang kartu ATM dan kartu hotel ke sungai.
Kemudian petugas melaporkan ke polisi dan pelaku ditangkap.
Selain menangkap pelaku, polisi menyita uang tunai 70 juta rupiah dan perlengkapan skimming.
Di mana satpam ini mencurigai seseorang mengambil uang di ATM.
Dengan memasukkan nomor PIN.
Namun terlihat kartu yang dipakai kartu yang seperti.

Dan juga kartu.
Yang bersangkutan.
pertama ono di cukup

disini dapatlah pintu untuk tonton dan titik dan masih
Ini ATM milik.
kemudian dengan pantang lharegg informationen sama watanya
mereka menangkap uang tiap bm closer dengan mejor kendali
ukin seribu dua ratus k jars bisa tahan